Atraksi perang kota dan pembebasan sandera menjadi pertanda dimulainya ajang pameran pertahanan terbesar se-Asia Tenggara, Indo Defense 2022.
Dalam atraksi ini, prajurit yang beraksi menggunakan produk industri pertahanan dalam negeri.
Seperti misalnya Panzer Anoa, senapan serbu SS2, dan lainnya.
Gelaran Indo Defense ini memang merupakan ajang adu pameran produk pertahanan.
Total ada 905 perusahaan yang ikut ambil bagian dalam ajang Indo Defense kali ini.
Salah satunya Falah Inovasi Teknologi.
Perusahaan ini bergerak di bidang teknologi simulator.
Meski baru pertama kali bergabung dalam pameran Indo Defense,
Perusahaan ini yakin bisa berkontribusi dalam kemandirian pertahanan nasional.
Alhamdulillah, Falah sendiri memang akan melakukan MOU dan kerjasama dengan Turki Havelsan.
Berarti sambutan untuk kita bisa masuk ke market internasional itu ada.
Selain memang secara
Di nasional gitu. Jadi saya melihat bahwa saya Indo Defense ini adalah langkah awal PT Fala sendiri untuk bisa go to internasional.
Kemandirian pertahanan memang sebuah cita-cita.
Undang-Undang Industri Pertahanan menyebutkan setiap alutsista yang sudah bisa dibuat di dalam negeri.
Penegasan yang sama juga disampaikan Presiden Joko Widodo.
Karena itu, banyak industri pertahanan nasional berupaya menampilkan produk terbaik mereka.
Seperti misalnya PT Respati Solusi Rekatama.
Produk kendali senjata atau Remote Control Weapon System.
Mereka kini sudah terpasang di Pasar Anoa buatan Pindad.
Keinginan kita emang untuk membuktikan kita itu bisa.
Tahun ke tahun, dulu mungkin kita pernah ikut Indo Defense juga.
Tambah lama, tambah lama, mosok sih kita nggak bisa ikut dengan produk yang betul-betul dari dalam negeri.
Komitmen terhadap industri pertahanan dalam negeri memang dibutuhkan.
Dalam ajang Indo Defense kali ini juga dilakukan kontrak pengadaan alutsista dalam negeri.
Nilai total 26 triliun rupiah.
Salah satunya pengadaan pesawat CN2.
35 produk PT Dirgantara Indonesia senilai 748 miliar rupiah.
PT DI juga masih mengincar kontrak pengadaan pesawat lainnya dari Kementerian Pertahanan.
Ya, insya Allah dalam proses sekarang mendapatkan PSP untuk dua kontrak.
Yaitu pertama adalah 219 untuk Angkatan Darat.
Dan yang kedua adalah 235 juga untuk Angkatan Darat.
Ini yang kita harapkan bisa dikeluarkan PSPI di tahun ini.
Memang pertahanan nasional Indonesia memang masih jauh dari mandiri.
Dibutuhkan komitmen yang kuat dari pemerintah.
Agar industri pertahanan nasional bisa maju dan berkembang.
Ada 905 perusahaan yang berpartisipasi dalam ajang Indo Defense kali ini.
Dan hanya 150 di antaranya merupakan industri pertahanan dalam negeri.
Seperti Panther yang ada di samping saya ini.
Dan ini menunjukkan bahwa industri pertahanan dalam negeri.
Masih belum bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Padahal, negara yang kuat dan maju adalah negara yang mandiri dalam urusan pertahanannya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.